Bencana gempa bumi di Malang menyebabkan kerusakan hingga merenggut korban jiwa.
Spektrum gempa yang terasa cukup luas dan gempa susulan yang masih terjadi.
Menarik untuk kita diskusikan apa yang menjadi penyebab terjadinya gempa di Malang.
Dan seperti apa sebenarnya mitigasi bencana di Indonesia.
Kita akan ulas pada malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan Pak Daryono, Kabid Gempa Bumi dan juga Tsunami dari BMKG.
Baik, nanti juga akan bergabung bersama dengan kami.
Ada Pak Amin Widodo, peneliti senior Pusat Penelitian Mitigasi Kebencanaan dan Perubahan Iklim.
Dari Institut Teknologi 10 November, tapi belum bergabung.
Jadi saya akan mulai dengan Pak Daryono terlebih dahulu.
Pak Daryono, mungkin perlu dijelaskan lagi ya Pak kepada masyarakat.
Ini kan gempa susulannya masih terus terjadi sampai dengan sore hari tadi.
Bahkan tadi rekan kami melaporkan dari lapangan.
Penyebab gempa yang terjadi di Malang atau di Jawa Timur secara keseluruhan.
Ini sebetulnya apa, Pak Daryono?
Iya, jadi gempa utama yang terjadi pada pukul 2 siang kemarin itu merupakan deformasi.
Atau patahan di zona interslab ya.
Di situ mengalami patahan.
Sehingga di zona Benioff itu terjadi.
Deformasi dan di bawah zona megatrust.
Jadi memang gempa yang terjadi kemarin itu bukan gempa megathrust.
Tapi gempa yang bersumber di zona intraslab.
Di zona Benioff, lebih dalam dari zona megathrust.
Nah, itu yang menyebabkan spektrum gempa kita sangat.
Spektrum gempanya sangat luas.
Mencapai Lombok, kemudian Banjarnegara.
Dan guncangan di dekat pusat gempa sendiri di daerah Malang itu mengalami.
Sangat kuat sehingga menimbulkan kerusakan banyak rumah warga.
Oke, sehingga kemudian ini getaran gempa atau kekuatan gempa cukup kencang ya, Pak Daryono?
Iya, nah, ini memang karakteristik gempa internasional seperti itu.
Jadi yang dilepaskan atau rilis itu lebih besar dari.
Ya, jadi rilis energi yang dikeluarkan itu jauh lebih besar dari.
Energi yang semestinya untuk sekelas gempa 6,9.
Ini karakteristik gempa intraslab itu.
Jadi kalau gempa sesar aktif misalnya mengeluarkan energi 6,1.
Ini jauh lebih besar karena energi yang bersumber dari sumber gempa intraslab itu.
Memiliki karakteristik ground motion yang sangat tinggi.
Sehingga kemarin kekuatan 6.
Bisa menyebabkan kerusakan rumahnya begitu banyak dan spektrum getarannya mencapai Lombok yang sejauh 430 km itu.
Oke, menarik Pak membahas soal karakteristik gempanya.
Artinya kalau kita bicara lebih jauh lagi ya, kita mundur ke belakang.
Sebetulnya sejarah gempa Selatan Malang ini seperti apa ya?
Dari catatan Anda mungkin perlu juga kami disampaikan kepada publik agar lebih jelas kita melihat.
Penyebab gempa yang terjadi.
Di Malang. Tapi mungkin kita akan bahas di segmen berikutnya.
Pak Daryono, kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kami masih mendalami penyebab ataupun terkait dengan pasca bencana yang terjadi di Malang, Jawa Timur.
Pak Daryono dari BMKG.
Dan Pak Daryono akan didampingi malam hari ini dengan Pak Amin Widodo.
Peneliti senior Pusat Penelitian Mitigasi Kebencanaan dan Perubahan Iklim.
Selamat malam Pak Amin.
Selamat malam, Mas.
Baik, Pak Amin, tadi Pak Daryono sudah menjelaskan ya penyebab terjadinya gempa yang terjadi di Malang, Jawa Timur.
Kalau setiap kita membahas soal gempa yang terjadi di Indonesia, tentu kita kembali teringat bahwa.
Posisi geografis kita ya Pak yang memang berada di pertemuan tiga lempeng utama dunia.
Ada Eurasia, Indo-Australia, dan juga Pasifik.
Nah, kalau kita melihat dari karakteristik gempa yang terjadi ini, apakah ini kemudian kita bisa simpulkan adalah hal yang lumrah ya?
Mengingat posisi geografis tadi punya dari Indonesia, Pak Amin.
Iya, jadi istilahnya kalau ini takdir Indonesia itu ya seperti itu.
Karena kita ada di.
Daerah tumbukan tiga lempeng tadi.
Hubungan tiga lempeng, maka di situ.
Yaitu rawan gempa.
Mulai dari 0 km sampai 600 km.
Jadi tinggal menunggu antri halaman mana.
Kalau yang dari gempa yang terjadi di Malang ini, dari kacamata Anda, Anda melihat bagaimana, Pak?
Ini soal penyebabnya, tidak hanya soal penyebab ya.
Tapi juga soal karakteristik.
Tadi sudah diterangkan oleh Pak Daryo.
Kayaknya sudah bagus.
Cuman kalau kita melihat.
Memang gempa itu dipisahkan tadi.
Memang ada gempa megathrust.
Dan gempa dalam.
Itu ukurannya dari.
sampai tujuh puluh

70 sampai 300, lebih besar dari 300.
Dan memang seperti tadi.
Kalau gempa di posisi intraslab.
Di bagian tengah menengah tadi.
Memang daya jangkau getarannya bisa sangat luas.
Ya, daya jangkau yang luas tadi juga sudah kita bahas dengan Pak Daryono.
Pak Daryono, kembali ke Anda.
Kalau kita melihat ke belakang.
Sejarah gempa yang terjadi di Selatan Malang ini seperti apa sih, Pak?
Iya, memang kawasan Sesar Malang ini memang kawasan seismik dan aktif dan kompleks ya.
Di sana ada sumber gempa megathrust.
Ada sumber gempa.
Ya itu sudah Benioff.
Juga sumber gempa yang berada di dasar laut berupa sesar aktif dasar laut ya.
Sehingga kita pernah mencatat beberapa gempa yang destruktif pada masa lalu itu pada tahun
Ini semua daftar gempa yang merusak di sekitar Malang yang diakibatkan oleh gempa yang bersumber di
Jadi sampai kapan pun wilayah itu akan.
Mengalami rentetan gempa semacam ini sehingga.
Inilah pentingnya kita harus membangun sistem mitigasi yang tepat, yang bagus, karena memang.
Sistem mitigasi struktural yang
Yang mana bangunan rumah itu memang harus tahan gempa untuk kawasan-kawasan semacam itu.
Sehingga bisa.
tetap bertahan selamat dan
Tetap bertahan selamat dan.
Sumber aktif gempa.
Setiap gempa juga Pak Daryono, meskipun kita tidak bisa memprediksi ya.
Tapi kan kita bisa lihat tadi yang Anda sebutkan ya.
Dari tahun sekian.
Ada polanya begitu ya.
Dari pola-pola itu apakah ada hal yang kemudian bisa kita
Terutama untuk di daerah yang kemudian ada menjadi sumber aktif gempa seperti di Malang tadi ini.
Pasti terjadi ya.
Untuk menentukan perulangan secara tepat itu sangat sangat sulit.
Tidak ada pola yang
Bisa dijadikan patokan ya.
Yang terjadi di
Bawah permukaan bumi itu memang.
Kita tidak bisa.
Menghitung secara real time.
Besarnya tegangan yang terbangun.
Dan kemudian kapan maksimum.
Dan kemudian patah itu kita.
Masih sulit untuk.
Mengestimasi dan memprediksi.
Menyebabkan kita belum bisa memprediksi gempa.
Kawasan-kawasan ini memang memiliki aktivitas seismik yang tinggi.
Kemudian memiliki catatan historis gempa yang rusak.
Ini yang dapat jadikan acuan untuk membangun.
Wilayah di Jawa Timur.
Khususnya di bagian selatan.
Pak Amin.
Sumber aktif gempa tadi di wilayah Selatan Malang.
Tadi juga dijelaskan oleh Pak Daryono.
Dengan kondisi ini.
Secara historis juga punya sejarah yang cukup panjang.
Terkait dengan gempa yang terjadi.
Mitigasi yang tepat dan juga.
baik harus dimiliki ini.
Seperti apa pandangan Anda, Pak?
Mungkin saya tambahkan bahwa.
Semua pantai di timur.
Baik dari Banyuwangi sampai.
rawan gempa.
Juga rawan tsunami khususnya yang di pantai.
Dan itu sudah.
Pernah terjadi tahun.
Dan itu menyebabkan tsunami yang ada di Banyuwangi.
Dan itu dirasakan juga sampai malam.
Mitigasi mereka yang harus dilakukan itu.
Berdasarkan gempa terbesar tadi.
Orangnya juga harus disiapkan menghadapi gempa yang sama.
Yang akan datang.
Nah, yang sekarang yang Anda lihat saat ini.
Apakah masih jauh dari ideal?
Soal mitigasi bencana kita.
Tidak hanya kemudian bicara soal.
Wilayah di Malang saja.
Atau mungkin di Jawa Timur yang terjadi kemarin.
Tapi mungkin di daerah yang lain, Pak Amin.
Ya, memang di Indonesia. Jadi.
Sebetulnya kalau dari skala 6 tadi.
MMI 6 tadi.
Sebetulnya itu hanya tembok.
Tapi kalau di kita kan.
Banyak rumah yang roboh.
Kemarin pada waktu di
Sulawesi Barat juga sama.
Rumah bagus juga roboh. Ini.
Ini yang harus menjadi perhatian nih.
Bahwa kita belum memiliki.
Belum menyiapkan mitigasi yang baik.
Terkait dengan.
Dan kita bisa melihat.
Presiden selalu setiap ada bencana selalu.
Kayaknya ini ada sesuatu yang.
Tidak sampai ke masyarakat.
Mitigasi itu apa sih kayaknya belum.
Belum sampai kayak.
Dari kacamata Anda,
Apa yang membuat itu belum sampai?
Ini kan kemudian kita juga bicara soal.
Sosialisasi dan juga edukasi terhadap masyarakat ya.
Kalau kita bicara soal mitigasi bencana, Pak Amin.
Kalau kita melihat memang belum sampai.
Kan masih banyak yang roboh tadi.
Roboh banyak roboh, roboh latar.
Ini berarti struktural itu belum sampai.
Kalau mitigasi non struktural kalau kita lihat.
Masih juga banyak yang panik, masih.
juga percaya dengan hoax.
Itu berarti.
Mitigasi itu perlu ditingkatkan lagi yang mitigasi non struktural.
Yang mengajari masyarakat.
Pak Daryono, ini soal mitigasi non struktural dan juga strukturalnya.
Mungkin dari BMKG sebagai Kabid Gempa Bumi dan juga Tsunami.
Anda punya perspektif juga Pak soal ini, seperti apa?
Iya, jadi apa yang disampaikan Prof. Amin tadi.
Memang sudah tepat ya.
Gempa itu tidak membunuh dan tidak melukai.
Tapi bangunan robohlah yang menyebabkan itu.
Sehingga solusi paling utama di dalam mitigasi gempa bumi itu ya.
Membangun bangunan gempa dengan struktur yang kuat.
Dengan besi tulangan yang standar.
Kemudian bahan bahan yang berkualitas.
Atau kalau belum mampu mewujudkan itu ya.
Sebaiknya rumahnya terbuat dari bahan ringan seperti kayu dan bambu.
Yang didesain menarik.
Tapi yang tidak boleh itu membangun bangunan asal bangun.
Rumah tembok asal bangun, kemudian tidak memiliki besi tulangan yang standar.
Kemudian adukan bahan semennya juga sangat diirit-irit.
Dan tidak ada kualitas yang baik.
Itu nanti akan menjadi bangunan yang sangat rentan jika terjadi gempa.
Dan kalau kita melihat apa yang terjadi kemarin.
Hampir semua rumah yang mengalami kerusakan itu.
Rumah tembok tidak standar aman gempa.
Dan itu kebanyakan yang dimiliki oleh masyarakat kita.
Ke depan memang masalah rumah tahan gempa ini harus benar-benar diwujudkan.
Karena itu menjadi kunci keselamatan masyarakat kita di daerah rawan gempa.
Baik, Pak Daryono, tadi ada Pak Prof Amin juga menyampaikan bahwa
Ini juga sebetulnya rawan tsunami ya yang terjadi ini.
Nah, yang terjadi ini kan tentu kita patut bersyukur bahwa tidak ada tsunami yang mengikuti.
Tapi apa yang menyebabkan atau penjelasan Anda?
Mungkin secara keilmuan ya, bagaimana penjelasan soal.
Mengapa kemudian gempa di Malang ini tidak menimbulkan tsunami?
Tentu kita harus bersyukur soal itu.
Ya, jadi gempa Malang 6,1 itu tidak tsunami.
Karena yang pertama memang hiposenternya dalam.
Untuk kedalaman 80 km itu sangat mustahil ya untuk tsunami.
Apalagi dengan kekuatan yang hanya.
6,1 tidak akan mampu menimbulkan gangguan kolom air laut.
Karena memang kedalamannya sangat dalam dan kekuatannya tidak cukup.
Untuk bisa menjadikan ground motion itu menimbulkan deformasi dasar laut.
Sehingga memang kemarin tidak berpotensi tsunami.
Dan tipe-tipe gempa yang menengah seperti atas 60 itu memang tidak akan pernah memicu tsunami.
Oke, oke. Ada tambahan Pak Amin terkait gempa ini yang tidak menimbulkan tsunami?
Memang ada ukurannya dan itu memang memiliki memang BMKG.
Karena setiap ada gempa lebih dari 6,5, maka BMKG selalu ada tulisan berpotensi.
Terjadi di laut.
Tapi kalau tidak ada, bisa dihilangkan. Jadi seperti itu.
Jadi memang terjadi di laut ada pergeseran vertikal.
Dangkal yang harus diperhatikan.
Dan itu yang bisa mengetahui dangkal, geser vertikal itu ya dari BMKG.
Oke, baik, baik, menarik. Tapi kita harus break terlebih dahulu.
Prof Amin dan juga Pak Daryono. Di segmen berikutnya kita akan bahas.
Gempa ini juga tidak, bagaimana kemudian dampaknya terhadap gunung api.
Dan ini kan masih ada gempa-gempa susulan ya.
Kalau kita bicara soal mitigasi bencana, masyarakat ini sebaiknya bagaimana bersikap?
Apalagi terutama yang ada di daerah rawan gempa atau yang
Secara spesifik yang ada di Kabupaten Malang saat ini harus bersikap bagaimana?
Kita bahas di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Saya masih bersama Pak Daryono dari BMKG dan juga Prof. Amin Widodo.
Tadi kita sudah bahas banyak terkait dengan gempa yang terjadi di Kabupaten Malang.
Kemudian kita bicara juga soal mitigasi bencana dan daerah yang kemudian memang rawan gempa.
Seperti yang terjadi di Kabupaten Malang. Saya akan ke Pak Daryono lagi.
Pak Daryono, banyak juga yang kemudian menanyakan atau khawatir dampak gempa terhadap gunung berapi atau gunung api.
Penjelasan Anda seperti apa, Pak?
Iya, jadi gempa bumi itu akan bisa mempengaruhi aktivitas gunung api itu bila mana.
Gunung apinya itu sedang aktif ya, sedang memiliki produksi gas yang banyak.
Magmanya sedang aktif, itu bisa dipicu oleh aktivitas gempa tektonik.
Tetapi kalau gunung api di sekitar bergempa itu sedang tidak aktif, maka sangat sulit untuk bisa terpengaruh.
Ini seperti yang terjadi di Lombok waktu itu, gempa berkali-kali dengan kuota signifikan.
Tapi karena Gunung Barujari tidak sedang aktif, maka gunung api tidak akan terpengaruh.
Oke, baik. Baik, Pak Daryono, sampai sore dan sampai sore tadi lah tadi kira-kira reporter kami melaporkan masih ada gempa-gempa susulan itu kan, Pak.
Tadi mungkin sudah disampaikan, tapi bagaimana Pak menenangkan masyarakat di tengah gempa-gempa susulan yang masih terjadi?
Karena kan mereka tentu ada trauma akan yang terjadi. Lalu kemudian tidak bisa diprediksi juga.
Bagaimana gempa-gempa susulan ini? Apakah memang situasinya sekarang memang belum cukup aman bagi masyarakat berada di bawah bangunan, katakanlah begitu?
Atau seperti apa?
Iya, jadi hasil monitoring BMKG hingga petang hari ini kita baru mencatat 10 kali gempa susulan. Yang terakhir adalah yang terjadi pada pukul 1 lebih 54 menit yang tadi.
Dan setelah itu sampai sekarang belum terjadi.
Dan gempa susulan yang paling besar ada yang terjadi pada pukul
6 lebih 54 menit tadi pagi dengan kekuatan 5,5 yang kemudian kita update menjadi 5,3.
Kalau kita mengamati tren aktivitas gempa susulan yang terjadi di selatan Malang ini,
Tampak bahwa produktivitas gempa susulan ini sangat sangat lambat ya.
Artinya dalam istilah kita disebut sebagai lack of aftershock ya.
Gempa dengan miskin gempa susulan.
Ini sebuah pertanda baik bahwa kondisi stabil itu akan cepat tercapai dan tidak lama lagi gempa susulan itu akan berakhir.
Namun demikian karena gempa belum bisa diprediksi, namun kita tetap waspada dan tetap tenang.
Oke baik, Pak Amin, estimasinya dari monitoring BMKG akan stabil dan menuju ke aman kira-kira begitu.
Tapi tentu harus tetap waspada.
Ya, memang demikian karakter gempa itu.
Jadi begitu ada gempa, terus turun kecil, kecil, kecil, kecil sampai akhirnya habis.
Itu karakter gempa.
Nah, memang kemarin itu pada 2018 pada waktu terjadi di Lombok itu gempanya terus istilahnya begitu.
Tapi memang karena beda-beda.
Kita memang dikhawatirkan memang terjadi di tempat yang lain.
Panjang bukan lempeng tadi.
Nanti ya beda lagi.
Beda lagi. Jadi itu lagi mulai lagi.
Nanti turun lagi.
Baik Pak Amin.
Ada banyak hal yang tampaknya harus diantisipasi oleh masyarakat ya.
Terutama yang kemudian di Kabupaten Malang.
Karena tadi juga BMKG merilis bahwa masih ada ancaman cuaca ekstrim di wilayah Jawa Timur.
Seperti apa itu Pak Amin?
Jadi memang yang harus ingat tadi itu bahwa gempa itu tidak membunuh.
Gempa juga bisa memicu kebakaran.
Jadi itu yang bisa menyebabkan kematian karena itu ya.
Itu yang harus diperhatikan oleh semua orang yang ada di khususnya di kawasan selatan Jawa memang.
Dalam posisi seperti ini, bencana sepertinya adalah sebuah keniscayaan ya bagi Indonesia.
Karena juga kita sudah mengalami rentetan yang cukup banyak soal bencana.
Kalau kita bicara soal mitigasi bencana yang belum maksimal ini.
Apa yang perlu diperbaiki menurut Anda, Pak Amin?
Yang sering dilupakan itu bahwa.
Dan nomor satu yang harus ketahui ya semuanya.
Kita bisa selamat dari berbagai macam ancaman itu kalau kita mengenal ancaman itu sendiri.
Jadi setiap orang itu harus tahu tentang itu.
Orang itu harus tahu tentang keadaan di sekitarnya.
Hanya rawan gempa ya dia harus tahu gempa itu apa dan harus bagaimana.
artinya kalau ini paham keluarganya paham tetangganya tahan maka mereka bisa survive

Paham, keluarganya paham.
Tahan, bangun, maka mereka bisa survive karena itu. Ini terjadi pada waktu gempa Kobe tahun 95. Mereka selamat karena punya pengetahuan. Dan kita sangat senang CNN ikut membantu kita untuk mencerahkan masyarakat melalui media ini.
Iya, Pak. Tugas kita bersama, Pak, untuk memberikan edukasi juga kepada masyarakat.
Apalagi berkaitan dengan bencana.
Agak bergeser Pak kalau kita bicara soal di NTT.
Ini kan juga soal bencana juga ya Pak Amin.
Apa yang Anda lihat dari mitigasi bencana yang terjadi di sana?
Ini spesial ini hari.
Di NTT ini agak spesial.
Karena selama ini biasanya itu siklon itu terjadi di laut, sekarang terjadi di darat dengan ukuran yang besar.
Kebetulan di daerah sana itu termasuk daerah yang termasuk vegetasinya jarang.
Sehingga hampir semuanya menjadi banjir bandang.
Terus ada lagi gunung api yang baru saja aktif.
Di Lewotolo itu kan baru aktif.
Berarti di atas sana banyak sekali material yang tinggal di sana.
Begitu kena hujan sangat deras otomatis turun.
Nah, itu yang bisa banjir lahar ya bisa mematikan banyak orang.
Baik, Pak Amin, terakhir mungkin ke Anda.
Ini kan kita lihat dalam pekan ini saja kita dilanda dua bencana ya.
Satu gempa, satu kemudian ada siklon yang terjadi di NTT.
Dan memang sejak awal di awal tahun ya, BMKG juga sudah me-warning, memberikan peringatan bahwa akan ada cuaca ekstrim dan lain sebagainya.
Apakah memang di masa masa ini begitu ya, memang ada sorotan khusus atau ada kewaspadaan khusus yang harus diterapkan oleh semua pihak, pemerintah, masyarakat?
Ia berkaitan dengan antisipasi bencana kita, Pak.
Jadi ini takdir kita itu ada di daerah lempeng tektonik tadi.
Takdir kita ada di kawasan tropis.
Ya otomatis kita akan menerima itu semua.
Salah satunya ya memang harus beradaptasi dengan itu.
Kalau kita menyerah ataupun malah menyalahkan alamnya atau menyalahkan gempanya, ya nggak akan selesai.
Ya, gempa itu akan terjadi, siklon itu akan terjadi, dan kita harus menghadapi itu.
Tidak bisa tawar menawar. Jadi dia.
oke oke menghadapi dan juga beradaptasi

Oke, oke, menghadapi dan juga beradaptasi yang tentu kita kembali lagi ke soal mitigasi bencana yang tadi sudah.

Saya terakhir ke Pak Daryono.
saya terakhir kepada ariono
Apa imbauan Pak untuk masyarakat khususnya di Kabupaten Malang atau di daerah-daerah lain yang masih terdampak bencana?
Yang mungkin juga masih ada kekhawatiran terkait dengan gempa-gempa susulan.
Iya, kami menghimbau kepada masyarakat, bagi mereka yang rumahnya sudah sebagian, sudah miring.
Sebaiknya tidak ditempati karena isinya sudah lemah strukturnya.
Sehingga jika terjadi gempa susulan signifikan,
Bisa jadi terjadi kerusakan lebih parah atau roboh.
Sehingga sebaiknya mereka yang rumahnya sudah rusak sebaiknya melakukan pengungsian ke tempat tinggal yang lebih aman.
Apakah itu tempat balai desa atau apa yang sudah ditunjuk oleh pemerintah setempat untuk tempat penampungan sementara.
Baik, terima kasih banyak Pak Daryono, Kabid Gempa Bumi dan juga Tsunami BMKG.
Juga Pak Amin Widodo, terima kasih sudah berbagi perspektif.
Soal kebencanaan dan juga gempa bumi yang terjadi.
Mudah mudahan banyak orang yang kemudian menjadi tercerahkan dan juga mendapatkan informasi ya.
Karena kita tadi juga Pak Amin katakan ini sebuah takdir mungkin ya.
Bahwa kita memang hidup di daerah atau di negara yang memang rawan akan bencana.
Terima kasih banyak Bapak Bapak sekalian, sehat selalu.
Kemudahan bagi masyarakat lanjut usia pemilik KTP non-DKI.
Untuk mendapatkan vaksinasi COVID-19 di Jakarta.
Kami akan segera kembali.